Ini tren memelihara kucing yang semakin meningkat.
Ikut memicu kenaikan konsumsi pakan kucing di Indonesia.
Ya, seperti di Surabaya contohnya meningkatnya animo masyarakat ini.
Membuat sebuah toko hewan atau pet shop.
Bisa menjual hingga 1 ton pakan kucing per bulannya.
Beragam jenis kucing dengan bulunya yang unik dan indah.
Membuat masyarakat semakin banyak memelihara kucing.
Salah satunya Bill Esfahan, warga Surabaya, Jawa Timur.
Sudah 2 tahun bapak dua anak ini memelihara kucing jenis pink.
Kucing jenis ini tergolong unik karena nyaris tak berbulu alias gundul.
Awalnya, ia memiliki hanya sepasang.
Namun, kini jumlahnya sudah mencapai 20 ekor.
Perawatannya sangat mudah.
Setiap 2 hari sekali, kucing dibasuh dengan lap basah.
Dan diberikan pakan dua kali dalam sehari.
Khusus untuk pakan, ia memberikan pakan kucing khusus.
Kalau untuk pakan untuk yang
Kucing yang di rumah sini tiap bulannya ya hampir 3-4 jutaan.
Pemberian pakan dua kali, pagi dan malam.
Meningkatnya tren memelihara kucing terbukti dari peningkatan penjualan pakan kucing.
Di sejumlah toko hewan atau pet shop.
Untuk campuran, baik karton maupun saksakan.
Mungkin sekitar 800 kilo per bulan.
Di tahun 2015.
Di tahun 2016 rata-rata sekitar
Banyaknya penggemar kucing juga dimanfaatkan oleh salah satu produsen pakan kucing.
Beberapa produknya berani menjual pakan dengan kualitas super premium.
Indonesia is actually one of the biggest cat markets in
The world. And the basic challenge for Indonesia can
mereka tidak tahu tentang manfaatnya untuk memakan makanan yang disediakan
Benefits of.
kita ingin memberi mereka pilihan

Opportunity to give them a choice, and Mars' vision is to make a better world for pets globally.
Kucing memang tergolong hewan yang jinak sehingga mudah untuk dirawat.
Hewan jenis mamalia dari keluarga Felidae ini
Populasinya saat ini diperkirakan mencapai lebih dari 9 juta ekor.
Wahyu Pratama, Surabaya.